Ustadz Musa kok kayaknya senang banget sih dengar kabar Ustazah Nurul pulang.
Enggak, itu cuma mungkin perasaannya Ustaz Abel aja.
Saya tuh sama Ustazah Nurul itu ya cuma teman aja lah.
Temen sama pengajar.
Kenapa memangnya Ustazah Abel cemburu ya?
Saya memang laki-laki yang pantas dicemburui.
Ayo, satu, dua, tiga. Iya, aduh, aduh, aduh. Ih, makannya apaan sih ini orang berat banget ya.
Pada mau ke mana kalian?
Kami mau ke ruang guru.
Katanya ada Ustazah Nurul.
Ustazah Nurul kan bukannya masih di Jakarta ya?
Ustadz, Pak deh, saya ambil minuman dulu ya buat Pak Satpam.
Kali aja dia dikasih minum bisa.

Eh, terus gimana nih? Masa sendiri nih?
Iya, ini udah bangun.
Ini kan nggak mungkin nih. Tandunya satu.
Yang bawa kan dua, kan nggak mungkin.
Oh, jadi saya kudu bantuin Pakde.
Tenang, ada duitnya.
Iya, dulu ah.
Oke, siap kalau gitu mah.
Afwan Butet, itu apa sih?
Iya Butet, itu apaan?
Double coklatnya, double malkisnya, double juga enaknya.
Kalian mau coba?
Mau dong.
Pasti itu enak banget.
Sebelum kita makan, kita baca doa dulu.
Afwan. Wah, tebel banget coklatnya.
Wah, tebal juga.
Enak banget, Butet.
Afwan Butet, apa pun cara makan Roma Malkis coklat enak ya.
Serunya makan Roma Malkis coklat karena double Malkisnya dilapisi lelehan double coklatnya bikin double enaknya.
Pantesan enak banget ini.
Iya dong. Kalau begitu sekarang aku pun makan ya.
Makasih ya, Butet.
Pinter.
Jangan dulu.
Nanti kita malah dihukum.
Tadi udah direncanain.
Lukman tadi udah diizinin sama Butet.
Kamu gimana sih?
Tidak diizinin sama Butet.
Ih, apaan sih? Emang udah?
Enak.
Indra, Sobri, Lukman.
Loh, kok kuenya habis?
Tadi kita udah diizinin sama Butet ke Ustazah?
Sama Butet kan.
Boleh.
Gue dicicipin nih.
Ya kan?
Terus sekarang Butetnya di mana?
Kita.
ustazah ke kamar dulu aduh
Kok nggak ada ya?
Mau bikin kejutan kayaknya nih buat saya.
Kali ini Ustazah ingin.
Gimana sih?
Ustazah di mana sih? Ada Ayu dan Lilis. Ustazah. Ayu Butet kan? Ada Ayu Butet. Ada Lilis. Ustazah. Ustazah. Ustazah.
Assalamualaikum, Ustazah Bella. Ya Allah, Ustazah, ini kue pada ke mana?
Terus anak-anak santriwati ke mana?
Nah, itu dia, Mpok. Pas saya datang ke sini, santriwatinya juga udah nggak ada.
Lah, itu dia.
Oh, jangan-jangan dia pada nyari Ustazah Nurul kali mah.
Hah? Ustazah Nurul? Bukannya Ustazah Nurul masih di Jakarta ya, Mpo?
Lah, dia tahu saya juga.
Tadi anak-anak pada bilangnya begitu.
Anak-anak. Coba saya telepon dulu ya.
Halo, assalamualaikum Nurul.
Nurul, kamu sudah pulang?
Insya Allah nanti saya doakan semoga lancar semuanya ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Itu Ustazah Nurul kan?
Iya, itu Ustazah Nurul. Dia bilang kalau beliau masih di Jakarta.
Lah, bagaimana sih?
Nah, itu yang anak-anak cari siapa jadinya?
Jangan-jangan ini semua akal-akalannya Sobri Indra Lukman lagi.
Bisjat Ustazah, bisa jadi.
Ya udah deh, Mpok, kalau gitu saya ke sana dulu ya.
Saya mau ngasih tahu santriwati yang lainnya dulu.
Ustazah, waalaikumsalam.
Ya, kalau saya begini kue pada alot.
Ntar masuk angin.
Ntar ada angin ini, jadi masuk angin, jadi kagak ada yang bisa ngerokin.
Saya mau nganterin air ini buat Pak Satam.
Ke mana ya Ustazah Nuyuy ya?
Tak ketemu dari tadi.
Afwan, di ruangan sebelah udah ada.
Ustazah Nurul.
Iya, tapi kalau Ustazah Nurul ngumpet di sini tak mungkin ya.
Zabel.
Kalian lagi nyari Ustazah Nurul?
Ustazah Bella dari mana tahu?
Ustazah Bella pasti tahu ya Ustazah Nurul itu di mana.
Iya, betul, pasti tahu.
Tahu kan?
Ya jelas Ustazah tahu dong, Ustazah Nurul itu lagi di Jakarta.
Beliau belum pulang.
Tadi Ustazah habis teleponan.
Kamu tahu dari mana kalau Ustazah Nuyuy
Eh, maksudnya Ustazah Nurul pulang hari ini?
Tadi ada yang memberitahu kami.
siapa yang memberi tau kamu
Awas kalau ketemu nanti.
Ustadz akan kasih hukuman.
Karena dia sudah berbohong alias menyebarkan berita hoax.
Ustadz Musa kok kayaknya seneng banget sih.
Dengar kabar Ustazah Nurul pulang.
Enggak, itu cuma mungkin perasaannya Ustaz Abel aja.
Saya tuh sama Ustazah Nurul itu ya.
cuma teman ajalah

Ustazah Abel cemburu ya?
Saya memang laki-laki yang pantas dicemburui.
Kalau gitu saya mau cari Indra dulu ya.
Ya udah, kalian semua tenang ya.
Karena Ustazah Nurul pasti akan pulang.
Kalau urusan beliau sudah selesai.
Nah, ya udah, sekarang kita balik yuk.
Untuk bikin kue lagi.
Nah, ya udah, sekarang kita balik yuk.
Untuk bikin kue lagi.
Kuenya sudah banyak, Ustazah.
Kenapa dibuat lagi?
Nah, jadi ceritanya gini.
Kue kita kan sudah banyak.
Cuman diambil sama Sobri.
Dan sama Lukman.
Jadi nggak apa-apa ya kita bikin lagi.
Bikin kesal kali mereka itu.
Jadi mereka itu sudah bohongin kita.
Jadikan adonan orang itu bertiga.
Satu, dua, tiga.
Mereka bertiga tuh ya.
Aduh, tenang, tenang, tenang ya.
Kita harus ingat pesan Rasulullah.
Nah, diulang sampai 3 kali.
Sekarang kita bikin kue lagi ya.